Tindak. Dan kebetulan kalau wisata religi di Istiqlal ini kan sedang kita siapkan, apalagi nanti Paus katanya akan.
Mempertimbangkan untuk mengunjungi Istiqlal dan Katedral, dua wisata religi yang memang kita sangat dorong di Jakarta.
Dan ini jangan sampai terulang kembali dan kita akan berkoordinasi dengan aparat hukum untuk praktek-praktek.
Premanisme dan pungli liar yang ada dengan membebani biaya parkir segitu tinggi itu segera ditindaklanjuti.
Saya Priska Clarissa. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.